Ikan sama sayurannya itu masih seger, nggak terkena udara kotor.
Ah, si ibu mah bisa aja.
Ya malah menurut saya mah lebih enak di kota, Bu. Udah ada AC, lebih sejuk lagi.
Tapi kan udaranya nggak alami, Pon.
Lagian AC itu malah bikin kulit jadi kering.
Makanya kamu harus bersyukur, Pon, karena kamu masih bisa merasakan segernya udara di kampung kamu.
Ceu Eros teh kasian.
Kelihatannya teh dia di sana kesepian.
Tadi waktu orang-orang Ciraos datang Lebaran ke sana, wajahnya kelihatan bahagia sekali.
Mudah-mudahan rumahnya segera kejual. Jadi bisa segera pindah ke Ciraos.
Baru aja tidur.
Kecapean kayaknya teh.
Besok kita bawa Ronaldo jalan-jalan ya, Pak.
Ke tempat wisata yang ada mainan anak anaknya.
Naik kendaraan apa kita?
Kalau jauh mendingan gak usah bulak balik ganti kendaraan.
Kasian Ronaldo, nanti kecapean.
Idan juga nggak mau.
Emak repot sama bapak.
Lagian Idan ngajak jalan-jalan emak sama bapak juga.
Mau nyenengin emak sama bapak.
Terima kasih, Idan.
Idan sekarang penuh perhatian sama keluarga.
Beda sama Idan yang dulu dulu.
Iya, emak juga mau bilang terima kasih.
Idan teh pas ada duit tambah sayang dan perhatian sama keluarga.
Idan teh sedih, Mak.
Waktu ditinggalin Neneng tempo dulu.
Idan teh sayang sekali sama Neneng.
Idan pernah janji.
Kalau Neneng rujuk lagi sama Idan.
Idan akan selalu sayang sama Neneng.
Idan gak mau kehilangan Neneng sama Ronaldo.
Idan juga gak mau kehilangan bapak sama emak.

Teh Uli beneran mau beli motor?
Teteh gak tega ngeliat mata akang kamu.
Mudah mudahan nanti ada uangnya ya.
Kalau uangnya nggak ada gimana teh?
Kang Tatang mah gak bisa dijanjiin kalau soal motor.
Bisa-bisa Kang Tatang stres lagi, Teh.
Kalau motor nggak kebeli.
Ayah akan dibeliin motor sama mama.
Ayah akan ajak jalan-jalan Andra.
Keliling-keliling pakai motor.
Empat, lima.
Dua, tiga, empat.
Tadi di rumah Om Dadang ada apa aja?
Maksud ibu perabotannya.
Denny gak perhatiin.
Ih, kamu gimana sih?
Kamu kan dari tadi seharian di sana.
Tapi Denny teh nyanyi-nyanyi sama joget-joget.
Jadi Denny gak perhatiin.
Lupa, Denny gak baca.
Kamu teh belajar yang rajin.
Biar makin pinter.
Nanti kalau nilai kamu makin bagus kan ibu seneng.
Ibu teh bangga sama kamu, Den.
Ngobrol sekolahnya Denny.
Itu teh hasil dari keliling.
Alhamdulillah dapat banyak.
Eh, lupa.
Ibu kamu umurnya beneran 50 tahun?
Sekarang teh 51 tahun, Bu.
Tapi kok kelihatannya kayak 35 tahun ya, Pon?
Ibu kamu makannya apa sih?
Maksud saya pola makan ibu kamu itu seperti apa?
Apa ada sayuran khusus yang beliau makan?
Namanya juga orang desa, Bu.
Gak kebeli makanan yang enak-enak.
Paling ya setiap hari makannya sayur, sambal, lalap.
Ya paling kalau misalnya pengen ikan nih, Bu, ya.
Si bapak tinggal mancing di kali.
Hmm, mungkin karena udara di desa kamu masih terasa sejuk kali ya.
Jadi nggak ada polusi.
Terus ikan sama sayurannya itu masih seger.
Gak terkena udara kotor.
Ah, si ibu mah bisa aja.
Ya malah menurut saya mah lebih enak di kota, Bu.
Udah ada AC, lebih sejuk lagi.
Tapi kan udaranya nggak alami, Pon.
Lagian AC itu malah bikin kulit jadi kering.
Makanya kamu harus bersyukur, Pon.
Karena kamu masih bisa merasakan segernya udara di kampung kamu.
Yaudah yuk masuk.
Enak ya dok main ke rumah Popon.
Rumahnya di pinggir sawah.
Pandangan kita jadi sejuk kalau ngeliat keluar rumah.
Terus udah.
Udaranya juga masih seger banget ya.
Rasanya saya pengen deh tinggal di tempat seperti itu.
Tapi lucunya ya, In.
Sementara kita itu pengen punya rumah di daerah seperti rumahnya Popon.
Tapi ibunya malah pengen tinggal di kota.
Eh, kok kamu jadi kayak Pak Ustadz Kemet gitu sih?
Jangan-jangan nanti kalau misalnya kamu deket-deket sama saya,
Kamu juga pura-pura sakit lagi.
Ya enggak lah, Dok.
Yaudah, sini saya bawain.
Si Aceng pasti sengaja tuh. Si EM dibikin sakit.
Terserah, suka-suka kamu mau ngomong apa terserah.
Dia tuh sengaja bikin si Embang buang air biar jauh dari kita.
Ya kita lah, Kum.
Kalau saya udah mulai kan kamu juga nambah.
Ngerti, Ceng. Supaya kamu itu berantem sama EM.
Giliran ngeledekin saya aja, pahamnya cepat bener.
Wih, keren. Kayak kereta api zaman dulu ya, Ceng.
Meledak nggak, Kum?
Kum, kenapa kita turun, Kum?
Mesinnya panas, Doi.
Ya kan mesin emang panas, Kum.
Terus gimana tuh?
Kamu ngerti mesin tidak, Ceng?
Tenang ya, Kum, Ceng, Kang Dadang.
Tunggu saya sebentar.
Kamu ngerti mesin tidak?
Kalau mobilnya cewek saya ngerti, Kum, paham.
Udah tidak ada asapnya.
Febri bantuin ya, Bu.
Gak usah, ini juga udah mau selesai.
Bapak masih suka.